Citra Febrianti, dengan hormat kami persilakan naik ke atas panggung. Citra Febrianti.
Atlet angkat besi yang tampil di kelas 53 kg putri Olimpiade London 2012.
Akhirnya mendapatkan haknya sebagai peraih medali perak.
Pengalungan medali dilakukan Menteri BUMN Erick Thohir.
Pada Olimpiade London 2012, Citra menempati urutan keempat.
Namun 4 tahun kemudian, Federasi Angkat Besi Internasional mengumumkan bahwa
Peraih medali emas asal Kazakhstan Zulfia Chainsanlo dan peraih perunggu Christina Lofu asal Moldova.
Terbukti positif doping.
Alhasil, Citra naik dua peringkat dan berhak atas medali perak.
Akhirnya saya bisa dapat medali ini, perjuangannya ternyata nggak cukup yang di 2020.
Sebenarnya masih ada perjuangan lagi untuk dapat medali ini selama 10 tahun.
Akhirnya bisa dapat ya, saya ucapkan syukur alhamdulillah. Itu aja.
Terima kasih banyak sekali lagi untuk KOI yang benar-benar udah saya terima apa.
Mengajukan laporan akhirnya diterima dengan baik, akhirnya diproses cepat yang saya nggak kira aja.
Nggak nyangka akhirnya bisa diproses dengan perjalanan yang cukup panjang.
Presiden Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari menjelaskan.
Saat mendapat laporan Citra belum mendapat haknya, pihaknya segera bersurat ke IOC.
Semua unsur-unsur olahraga itu cukup jelas untuk menjunjung tinggi sportivitas tanpa diskriminasi.
Tanpa perbedaan dan tentunya bebas doping.
Nah, ini semangat ini kita gelorakan.
Pemberian medali perak kepada Citra dilaksanakan usai acara Olympic Day Fun Run oleh Komite Olimpiade Indonesia.
Di Plaza Timur, Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta, Minggu pagi.
Tika Beremau, Angga.
Cita Kesuma, Jakarta.